Kok dijitak sih?
Enggak, gue gak jitak lo.
Udah deh makan aja.
Ini air minumnya.
Silahkan diminum ya.
Ibu ke dalam dulu ya.
Masa air kobokan ditaruh di gelas?
Apa sih usus goreng?
Gue mau bersihin tangan gue dulu.
Ini teh tawar.
Ini teh tawar.
Kok butek banget?
Komplain ke chefnya. Masa hidangan seperti ini.
Jadi benar, Pak.
Pak Raymond memang punya andil besar dalam masalah ini.
Karena Pak Raymond menarik investasinya dalam jumlah besar.
Keputusan dia itu sangat mempengaruhi kinerja perusahaan.
Jadi saya butuh bantuan Bu Nawang untuk meluluhkan hati Pak Raymond merubah keputusannya.
Jujur ya Pak, saya nggak tahu harus dari mana.
Tapi memang setiap saya ketemu Pak Remon, saya tuh benar-benar menghindar untuk ngobrolin masalah kerjaan, Pak.
Karena saya nggak mau membicarakan apa yang bukan urusan saya.
Tapi kali ini situasinya benar-benar berbeda.
Perusahaan ini bisa kolaps.
Kalau Pak Raymond terus-menerus berbuat seperti ini ke perusahaan ini.
Bu Nawang coba usahakan bicara pelan-pelan aja ke Pak Raymond.
Nanti kalau menurut Bu Nawang dia sudah melunak, moodnya sedang bagus.
Bu Nawang baru coba masuk untuk bicarakan masalah ini ke dia.
Jadi nggak perlu Bu Nawang langsung masuk ke inti permasalahan mengenai pekerjaan ini.
Jadi jangan Pak Raymond sampai tahu.
Kalau Bu Nawang tahu bahwa Pak Remon sudah menarik investasinya di perusahaan ini.
Saya rasa dengan cara itu nanti.
Dia akan melunak.
Bu Nawang jangan tolak permintaan saya kali ini.
Karena saya nggak tahu lagi bagaimana caranya untuk menyelamatkan perusahaan ini.
Saya rasa cara ini satu-satunya yang bisa menyelamatkan perusahaan ini dari keadaan sekarang ini, Bu.
Sehingga karyawan-karyawan juga tidak
Kena imbasnya dengan PHK.
Terima kasih ya, Bu Nawang.
Saya permisi, Pak.
Gio harus bisa gue manfaatin buat nyari di mana Pangeran.
By the way, udah lama banget ya kita nggak bisa ngobrol berdua kayak gini.
Keadaan mata lu gimana sekarang?
Udah ada perkembangan positif belum dari dokter?
Semenjak kondisi gue kayak gini, gue sempet ngedown sih.
Tapi gue terus semangat.
Karena gue pikir pangeran akan terus ada buat gue.
Ternyata.
Sekarang dia nggak tahu ke mana.

Yo.
Tahu nggak dia di mana?
Gue tahu sebenarnya ini tujuan Mel minta gue setirin.
Dia pasti mau nyari info soal pangeran.
Tapi nggak masalah.
Karena gue udah cukup bahagia kok bisa anterin Mel pulang.

Ngedengerin gak sih?
Tapi sorry banget Mel, untuk saat ini.
Gue bener-bener gak bisa kasih info apa pun tentang pangeran.
Karena jujur gue pribadi sebagai sahabatnya juga gak tahu sekarang dia tinggal di mana.
Lo gak perlu minta maaf.
Ayo.

Ih, Gio juga tetap gak mau ngasih tahu pangeran ada di mana. Buang-buang waktu aja.
Gue gak boleh nyerah. Gue harus dapetin informasi dari Gio sampai dia kasih tahu di mana.
Aduh, Vanya. Gue bilang juga apa, bener kan? Emang kita tuh cuma mau dijadiin keset sama si Mel.
Kesel banget deh gue lama-lama gak tahan sama kelakuannya si Mel itu.
Ya, ih kenapa sih dia tega banget sama kita? Padahal kan kita segitunya sama dia.
Lama-lama gue bisa darting deh ngadepin tuh anak, gue udah gak tahan sama kelakuannya.
Ntar kalau lo dateng, semuanya ini bakal dead. Gue gak mau ya, gue gak mau.
Demi apa pun juga.
Ata, kenapa sih dia tuh bikin cinyut sama Citra gitu?
Aduh, kok dijitak sih?
Ah, gitu aja gak bisa loh.
Lu tuh sama laki gak usah kasar, napa? Hormat dikit napa?
Kalau udah nangis.
Ah, curang ah Citra.
Sakit semua badan gue.
Sini sekarang gue yang maju.
udah capek gue main kayak gini mulu
Kasar. Lo tuh kenapa sih? Masih marah sama gue?
Lo tuh harusnya tahu kalau lo itu cuma ada satu-satunya di hati gua. Ya.
Sekarang lu boleh deh belain si Putri, tapi gue juga boleh dong kalau belain si Pangeran, ya.
Gue gak mau nih, gara-gara masalah mereka kita tuh jadi ribut-ributan terus.